Mungkin Gus Muhaimin juga tidak paham dengan pertanyaan yang diberikan ke saya.
Kalau kita lihat juga kemudian di slide berikutnya.
Baik, baik. Ini menarik juga soal RUU PDP, nanti kita akan bahas ke sana.